Busana muslim dengan motif rangkaian huruf Arab indah ini bisa Anda temui jika berkunjung ke Purworejo, Jawa Tengah.
Irun Maulana, kreator di baliknya mengaku usaha busana muslim tipografi ini digeluti sejak 2012.
Tipografi yang dibuatnya berisi doa maupun pesan sosial.
Karena keunikan inilah, karyanya kini banyak dipesan baik di dalam negeri hingga beberapa negara di Asia.
Busana muslim dengan balutan tipografi itu juga pernah dipamerkan di salah satu ajang fashion internasional di Rusia pada 19 hingga 21 Mei lalu.
Silver printing dengan ada nilai histori di dalamnya, ada beberapa sejarah ataupun pesan-pesan moral di dalamnya.
Dan Indonesia dengan udara yang tropis.
Maka baju-baju yang dibuat itu baju-baju yang nyaman.
Dari Purworejo, kita ke Ternate, Maluku Utara.
Berbeda dari batik pada umumnya, di tangan Kustalani Syakir, batik didesain dengan motif flora dan fauna khas Maluku Utara.
Dari desainnya Anda bisa mengenal tumbuhan khas seperti cengkeh, pala, dan pisang mulut bebek yang mudah ditemukan di Ternate.
Ada juga hewan seperti burung.
Goheba. Hobi dan suka mendesain atau menggambar di bahasa kerennya sekarang itu adalah graffiti.
Di situlah saya bermimpi ketika motif-motif atau gambar-gambar saya digunakan orang.
Dirintis sejak 2009, batik dengan ragam motif ini bisa dijadikan oleh-oleh jika Anda berkunjung ke Ternate.
Batik karya Kustalani ini dihargai mulai Rp170.000 hingga Rp1 juta.
Tim Liputan CNN Indonesia.